Kita akan ngobrol bareng menjelang buka puasa. Ini sekitar 2 jam lagi ya waktu Jakarta. Kali ini saya akan coba untuk menunjukkan topik pembahasan pada sore hari ini.
Ini dia, nanti akhir pandemi.
Bersama Dewan Redaksi CNN Indonesia.
Melihat jumlah kasus di Indonesia.
Hingga pukul 15.50 waktu Indonesia.
Barat ini jumlah kasus corona ini.
Terkonfirmasi sebanyak 10.551 yang.
Dalam perawatan 8.160, 1.591 sembuh dan.
Meninggal atau terpaksa meninggal dunia.
Korban. Kita harapkan angka ini akan.
Tidak melaju secara eksponensial atau.
Meningkat dengan upaya sejumlah.
Yang dilakukan oleh pemerintah seperti.
PSBB sudah masuk tahap kedua di
Berbagai daerah seperti Bodebek.
Desi Anwar untuk bergabung pada sore.
Hari ini. Assalamualaikum, selamat sore.
Sore, waalaikumsalam. Apa kabar?
Belum bosen ya di rumah ya?
WFH ya, Mbak Desi.
Hai juga teman-teman yang lagi nonton.
Kuncinya saya taruh di kamar kali ini biar enggak.
Biar nggak terlalu mengganggu.
Percakapan kita sore ini. Soalnya kalau
Dia sudah lihat saya deket deket komputer.
Udah ada kegiatan, langsung bangun terus.
Oke, Mbak Desi, ini langsung aja kali ya.
Berbincang mengenai menanti akhir pandemi.
Mungkin masyarakat ini sudah mulai bosan.
Kapan ya kira-kira pandemi ini akan berakhir?
Tidak menerka-nerka atau mendahului.
Tapi sejumlah pakar atau ilmuwan sudah.
Memprediksi ya kalau pandemi ini akan.
Berakhir secepat mungkin, itu paling.
Cepat itu akhir Mei atau paling lama.
Bulan Juli 2020, termasuk Pak Jokowi.
Juga menyatakan paling lama itu akhir.
Tahun, tapi jangan sampai.
Ya. Mungkin pandeminya bisa lebih.
Cepat, tapi dampaknya pasti akan jauh.
Lebih lama dari itu. Ya memang ada dua hal.
Yang sebenarnya kita tunggu ya, yang.
Pertama, mungkin cara-cara untuk mengobati.
Ya, kalau mengobati kan ada beberapa.
Drugs atau beberapa obat-obatan yang.
Sudah ada, yang sudah digunakan, yang
Mungkin bisa membantu untuk meringankan.
Mereka yang sudah kena COVID positif.
Mungkin kita mendengar ada chloroquine atau hydro.
Chloroquine sekarang juga itu yang.
Biasanya obat dipakai untuk malaria.
Kemudian ada juga Remdesivir. Nah, ini
Juga pernah dipakai untuk Ebola dan lain.
Sebagainya. Saya lihat para ilmuwan.
Dokter juga sedang mencoba paling tidak.
Untuk mengobati. Tapi kalau menunggu
Vaksinnya sendiri saya rasa ya kata.
Pakar itu minimal harus setahun ya atau.
Bahkan lebih, walaupun beberapa negara.
Terutama dari China sekarang juga sedang.
mencoba untuk menemukan vaksin secepat.
Mungkin. Jadi kita harapkan tidak akan.
Terlalu lama ya. Sebelum kita lebih lanjut.
Soal menanti pandemi ini berakhir.
Tentunya ada evaluasi atau mungkin dari.
Redaksi CNN Indonesia TV punya pandangan.
Mengenai evaluasi penanganan COVID-19 di
Tanah air, Mbak Desi. Kita mulai mungkin dari
Bantuan sosial ya, ini lagi marak sekali.
Tidak tepat sasaran dan juga kabarnya.
Dari Mensos ini masih menunggu ada.
Keterlambatan, katakanlah kantong.
Bertuliskan bantuan presiden. Apakah ini
Menjadi memang marak sekali.
Apa bisa kita katakan cap atau stempel dari.
Kepala daerah, pejabat-pejabat pusat.
Termasuk bantuan presiden ini, apakah
Memang ini menjadi penghalang untuk.
Memberikan bantuan sosial itu sampai ke
Tangan masyarakat? Ya, menurut saya begini ya.
Harus sekarang ini memang yang paling.
Sangat sangat dibutuhkan itu bantuan.
Bantuan bagi mereka yang terkena dampak.
Tentu saja dari segi kehilangan.
Pekerjaan, dari segi ekonomi dan.
Kebutuhannya sehari hari itu harus jelas.
Mereka dapatkan sesegera mungkin karena.
Pandemi ini kan istilahnya kita dipaksa.
Oleh keadaan untuk melakukan.
Self distancing, untuk tidak masuk kerja.
Untuk mengurangi kegiatan aktivitas dan.
Lain sebagainya, sehingga mau tidak mau.
Harus ada bantuan ini. Ini yang harus.
Diingat. Nah, yang paling penting sekarang.
Itu adalah koordinasi untuk mencapainya.
Sesuai sasaran, berarti kan harus ada.
Datanya yang jelas dan juga harus.
Bekerja sama dengan unit yang paling.
Terkecil di masyarakat kita dari tingkat RT.
Di tingkat RW karena mereka yang paling tahu ya.
Nah, ini menurut saya harus semua kita.
Itu fokus terhadap efisiensi ya.
Efektivitas dari gerakan ini semua. Nah.
Ya mungkin ini namanya juga Indonesia.
Negara politik ya. Jadi mungkin ada yang
Melihat bahwa oh, ini kesempatan untuk.
Istilahnya image making dan lain.
Sebagainya. Jangan sampai ini memperlambat.
Jangan sampai ini menjadi distraksi. Ya.
Ini bukan waktunya untuk distraksi. Ini.
Bukan waktunya untuk mengambil.
Kesempatan dalam kesempitan ini bukan.
Waktunya untuk melihat istilahnya ini.
Motivasi-motivasi yang lain. Jadi.
Kalaupun ada, itu menurut saya harus.
Segera dihentikan karena tujuannya.
Sekarang ini adalah bagaimana.
Memberikan segala macam bantuan.
Sosial itu langsung kepada masyarakat.
Dan saya lihat di sini justru dari
Masyarakat itu sendiri, dari kita civil.
Society. Bantuan sosial itu tuh jauh.
Lebih cepat, lebih efektif dan juga.
Tempel ini dan lain sebagainya yang.
Penting ada keinginan dan ada usaha dan.
Upaya untuk melakukannya. Jadi kalau.
Ini jangan jadi distraksi ya dalam.

Kalau melihat contoh di DKI Jakarta, Anies Baswedan.
Selaku gubernur mengklaim ada 1,6% bansos salah sasaran. Artinya memang sempat terjadi.
Apa katakanlah tidak terdistribusi dengan baik, termasuk di ibu kota sendiri gitu ya, Mbak Desi? Iya, pasti.
Sangat, karena gini, ini ada misalnya bantuan itu ada, alokasinya dari segi anggaran itu sudah ada.
Mekanismenya itu juga sudah dibuat. Tapi kan yang mengimplementasi semua ini itu manusia. Jadi yang
Paling susah dan paling menjadi masalah ya di mana-mana ya, bukan saya melihat bukan saja di
Indonesia, tapi di semua negara itu juga ya bisa menjadi masalah itu bagaimana mengkoordinir semua.
Supaya bisa tepat sasaran, bisa sesuai sasaran. Data ini dalam hal ini kan penting ya, pendataan siapa yang harusnya.
Bagaimana koordinasinya, caranya, bagaimana memberikan bantuannya, itu kan juga semua.
Harus dikoordinasi dengan baik. Saya rasa di sini mudah-mudahan tidak ada orang.
Yang punya niat yang kalau kita berpikir negatif ya pasti gampang saja kita berpikir negatif. Coba.
Kita sekarang berpikir positif ya. Semua orang ingin membantu. Ya. Semua tools yang kita miliki.
Untuk membantu itu. Tapi kenapa masih tidak tercapai sesuai yang diinginkan? Nah, ini yang
Kita harus lihat apakah karena memang tidak ada kompetensinya atau tidak ada tahu data yang.
Jelas dikirim ke mana, atau mungkin juga di sini ada orang-orang yang memang ya memang menghalang halanginya.
Atau ya istilahnya human factornya ini banyak sekali ya dalam melakukan hal seperti ini. Atau bahkan ya.
Niatnya ada melakukan, tapi juga mungkin mengambil keuntungan dari.
Dari situ itu kan bisa saja. Ini karena ini semua faktor manusianya itu sangat tinggi.
Di sini. Jadi kalau menurut saya dalam hal saat ini kan kita seharusnya memiliki crisis mentality.
Kalau krisis ya, mentalitas krisis ini berarti kan fokusnya tuh istilahnya keluar dari krisis.
Ini, mengatasi krisis ini, bukan mencari ini jalan-jalan atau cara-cara untuk.
Memperlambat, menghalanginya. Saya tidak mengatakan bahwa ada niat seperti itu, tapi ini bisa dilihat.
Dari apakah kita kompeten melakukannya, apakah koordinasinya cukup baik, apakah komunikasinya juga.
Cukup baik. Ini semua harus betul-betul dipikirkan. Ya, Anies juga menjamin bantuan sosial. Kita berbicara.
Mengenai DKI Jakarta dulu, Mbak Desi. Hingga Lebaran nanti ada bantuan sosial yang kedua untuk Lebaran.
Artinya ini patut untuk dicontoh bagi daerah lain agar semua terjamin hingga Lebaran nanti.
Atau hanya khusus bagi di DKI Jakarta karena kasusnya paling tinggi, angka paling tinggi di DKI Jakarta?
Dampaknya terlalu besar di DKI Jakarta. Iya, kita.
Kita harapkan kan bahwa ya dengan adanya pembatasan sosial secara besar-besaran ini.
Tidak banyak orang yang mudik dan ini berarti bisa menekan ya angka COVID-19 yang juga bisa tertular ke daerah.
Ya memang sekarang fokusnya mau tidak mau masih di Jakarta.
Dan kedua, Jakarta kan juga istilahnya bukan saja banyak penduduknya, tapi di sini kan banyak penduduk yang migran.
Misalnya pekerja yang harian, pekerja yang dari segi urban ya, pekerja informalnya kan cukup banyak.
Biasanya kan kalau mereka migran ini pulang kampung kan mereka pergi ke rumahnya, tinggal bersama saudaranya dan lain sebagainya.
Sehingga ada semacam social security lah di antara keluarganya.
Nah, kalau di Jakarta ini ya kalau mereka tidak punya pekerjaan, itu kan berarti mungkin tidak bisa bayar kos.
Akhirnya mereka tidak bisa punya tempat tinggal dan lain sebagainya.
Nah, ini kan yang harus kita perhatikan.
Apalagi kalau jumlahnya kan cukup banyak.
Jadi kalau di daerah mungkin di kota-kota besar ya mirip seperti Jakarta ini.
Di mana populasi urbannya yang pekerja, jumlah pekerja informalnya juga lebih banyak.
Nah, ini mungkin bisa dicontoh.
Tapi menurut saya yang paling penting ini adalah masalah koordinasi.
Nah, koordinasi ini kan apalagi yang paling butuh bantuan itu kan pasti di daerah-daerah atau di tempat-tempat kan yang mau tidak mau kan harus dijangkau.
Jadi harus ada koordinasi dari sampai ke level yang paling terkecil dari daerah itu sendiri, yaitu di tingkat RT-nya, di tingkat RW-nya.
Jadi harus ada betul-betul satu daerah itu kan yang paling paham ya mengenai kondisi daerahnya.
Berapa jumlahnya dan berapa bantuan itu kan sebenarnya kan di tingkat neighborhood itu, di tingkat tetangga itu sendiri gitu.
Jadi kalau ini bisa di.
Kita tidak bisa terlalu banyak bergantung kepada apakah itu pemerintah provinsi atau pemerintah kotanya, apalagi pemerintah nasional.
Di sini kan semua kan mereka hanya bisa oke, ini ada anggaran ini dialokasikan untuk sekian.
Tapi kepada siapanya itu, di sinilah semua lapisan dari elemen elemen masyarakat kita itu yang betul betul digunakan.
Nah, berbicara mengenai PSBB tahap 2, DKI Jakarta sudah berjalan sampai dengan saat ini.
Termasuk Bodebek, Tangerang itu baru per hari ini, 2 Mei juga ikut melanjutkan PSBB.
Apakah PSBB tahap 1 ini dinilai sudah efektif untuk penerapan sanksi, Mbak Desi?
Mengingat banyak masukan dari kepala daerah yang berada di Bodebek seperti Bupati Bogor, kemudian Wali Kota Tangsel, Airin.
Yang menyatakan bahwa sanksi yang selama ini diterapkan di PSBB pertama masih belum tegas.
Masih belum berupa tindakan lanjutan ke kepolisian atau belum dipidana.
Apakah ini memang menjadi perhatian untuk sanksi tegas bagi masyarakat yang melanggar aturan PSBB di tahap kedua ini?
Iya, idealnya. Ini kan masalah kesehatan.
Ini masalah semua orang kan harus bertanggung jawab terhadap kesehatan diri sendiri.
Ini bukan sesuatu yang istilahnya kita melakukannya bukan karena faktor faktor manusia yang lain.
Tapi lebih ke kepentingan kita.
Jadi seharusnya tuh kalau bisa dengan adanya ini semua orang tuh punya kesadaran.
Jadi tidak perlu disanksi, gitu. Tidak perlu, halo, ayo harus pakai, kalau nggak pakai masker didenda 10.000 gitu.
Kan bukan itu tujuannya. Di sini kan bukan tujuannya adalah untuk supaya menjaga hal yang mungkin kita anggap tidak penting.
Buat diri kita sendiri, tapi hanya penting buat orang lain.
Tapi ini kan kita semua sama, ini namanya tuh virus. Kita tuh memerangi virus.
Berarti apa? Ya harus memulai dari diri sendiri.
Jadi ya imbauan itu harus terus menerus digunakan.
Tapi bagaimana kita membantu juga supaya imbauan ini bisa lebih mudah dilaksanakan.
Kenapa orang masih keluar?
Ya karena alasannya ekonomis mungkin.
Masih harus cari kerja atau memang tidak punya.
Kalau di rumah justru tidak ada tempat yang tidak bisa bekerja di rumah karena tidak bisa terkoneksi secara digital.
Atau pekerjaannya juga tidak bisa dilakukan.
Itu kan banyak alasannya.
Jadi kan dilihat alasan itu apa.
Dan saya lihat kan di sini cukup komprehensif.
Kalaupun keluar misalnya kan ada aturannya.
Kalau misalnya naik kendaraan pribadi harus ada berapa orang.
Misalnya biasanya ada 5 orang, hanya boleh 3 orang.
Kalau misalnya naik motor biasanya satu keluarga di situ, mungkin di sana sekarang hanya boleh satu orang.
Atau dua orang saya nggak tahu ya ini masih apakah ojol boleh bawa penumpang atau tidak.
Jadi kan semuanya kan sudah ada aturan aturannya.
Jadi kalau masih harus ada sanksi dan lain sebagainya.
Itu kan berarti ya tidak mendengarkan.
Dan tidak mendengarkan itu kan nanti bisa merugikan diri sendiri dan merugikan orang lain.
Itu memang harus diterapkan, tapi menurut saya itu ya bukan itu kan maksudnya.
Kalau misalnya keluar ya boleh, tapi harus pakai masker.
Kalau misalnya melakukan sesuatu ya harus jaga jarak dan lain sebagainya.
Jadi sanksinya pun ini.
Bagaimana kan impose-nya ya.
Tapi memang kadang-kadang orang kalau mau.
Kalau masih nggak dengerin ya mau tidak mau ya dipaksa ya.
Kalau biasanya paling ini paling kena ya kena denda. Tapi kembali lagi,
Karena mungkin ya nggak dengerin, nggak percaya, nggak peduli.
Ini kan setiap orang kan punya alasan beda beda. Kenapa tidak melakukannya?
Misalnya kalau naik mobil ya kan sudah ada aturannya.
Kenapa tidak ada aturannya?
Ya kita dengerin aja alasannya itu pasti apa.
Oh, ini kan nggak terlalu berbahaya, oh saya kan nggak terlalu jauh, dan ini kan semua keluarga kita kan.
Jadi ini memang cuman cara memberikan sanksinya itu cukup sulit ya.
Kita dengan sanksi sanksi biasa saja sudah sulit menerapkannya.
Apalagi hal yang berkaitan dengan COVID-19 ini.
Di mana yang diminta ini kan cukup untuk dijalankan.
Seperti social distancing ini kan sesuatu yang aneh sebenarnya bagi kita.
Apalagi orang orang Indonesia kan paling suka ngumpul-ngumpul kan ya.
Kalau nggak nongkrong bareng kurang ini, kurang.
Oke, gitu.
Ada yang kurang rasanya.
Terus kemudian diberi sanksi untuk itu kan merasa apa sih gitu.
Tapi harus ada pemahaman itulah.
Pemahaman itu dan juga aturan PSBB boleh diikuti, kita patuhi.
Asalkan bantuan.
Sosial tadi juga terpenuhi ya, Mbak Desi.
Karena orang juga butuh makan, butuh kerja gitu ya.
Iya, tapi semua harus, kita harus menggunakan ya precautions ini.
Menjaga diri ini.
Istilahnya kalau sekarang masker sudah jadi harus digunakan, ya kita gunakan.
Dan saya lihat kebanyakan orang juga di mana mana kan sudah menggunakan masker.
Tapi kalau misalnya kita ke tempat-tempat daerah yang masih bisa kumpul, taruhlah ke pasar dan lain sebagainya.
Itu juga dari segi sistemnya, dari segi, dan saya lihat di supermarket juga sekarang antriannya di kasir.
Sudah mulai diatur.
Ada tempat-tempat di mana orang berdiri.
Jadi kita memang harus membuatkan sistem yang mendukung peraturan-peraturan itu.
Ya masalahnya ini kan semua berjalan dengan begitu cepat ya.
Jadi semuanya kan infrastrukturnya kan juga harus diterapkan dan dipasang dengan begitu cepat.
Misalnya masuk ke sebuah gedung atau ke mana mana sekarang harus dicek temperaturnya.
Terus harus ada hand sanitizer dan lain sebagainya.
Ini kan jadi harus mau tidak mau kan disediakan.
Tapi kalau masih dengan segala macam infrastruktur, peraturan dan imbauan itu sudah dilakukan.
Ya kalau itu masih dilanggar ya mau tidak mau memang di sini sanksi bisa diterapkan.
Tapi sanksi tidak bisa diterapkan kalau infrastrukturnya itu sendiri atau semua alat untuk membantu.

Dan kalau ternyata mendapatkan kesulitan akibat penjalanan social distancing ini.
Misalnya tidak bisa mendapat penghasilan atau tidak bisa dan lain sebagainya.
Ya, infrastruktur atau sistemnya memang harus disediakan untuk membantu itu.
Dan itu harus capai sasaran dengan cepat dan tepat. Tidak
Birokrasi lagi, diperpanjang dengan ini dan itu, kemudian dikasih BLT mungkin dikutip sana, kutip sini, dikurangi sana, dikurangi sini. Itu.
Juga tidak boleh. Ya, kemarin Pak Anies juga konferensi pers atau kompers mengenai beberapa hal mengenai.
PSBB ya, termasuk juga ia mengatakan kalau Jakarta belum merdeka dari corona dan orang.
Yang terlanjur mudik keluar dari Jakarta itu belum tentu bisa kembali ke Jakarta. Nanti.
Bagaimana nasib mereka yang sudah terlanjur pulang ke rumah, tapi setelah Lebaran harus
Balik ke Jakarta, Mbak Desi, untuk bekerja. Itu kira-kira bagaimana? Apakah langkah yang tepat? Gini, kalau saya lihat ya setelah
Pandemi ini terjadi, ya ini pasti juga untuk ekonomi bangkit kembali. Taruhlah misalnya dia.
Biasanya kerja di sebuah restoran, ya, jadi pelayan di restoran atau koki di restoran. Dengan adanya
Pandemi ini ya mau tidak mau kan restorannya kan bisnisnya tutup.
karena hanya menjaga keuntungan dan keuntungan yang terlalu besar dan keuntungan yang terlalu besar
Makanan secara online sehingga tidak dibutuhkan karyawan dengan jumlah yang lebih.
Besar dan akhirnya ya memutuskan untuk pulang kampung karena mungkin di.
Kotanya itu tidak bisa bayar kos, tidak bisa hidup lah istilahnya, dan lebih aman mungkin kembali.
Ke keluarga di kampung halaman. Nah, pertanyaannya, apakah kalau dia balik ke Jakarta, pekerjaan di
Restorannya itu akan segera masih ada atau jangan-jangan mungkin ya.
Pekerjaan itu sudah tidak ada karena dari segi bisnis tidak bisa bertahan. Jadi restoran itu tutup.
Jadi salah satu dampak yang memang tragis ya dari adanya pandemi ini pasti banyak.
Perusahaan, banyak pekerjaan yang mau tidak mau kan hilang. Dan kalau kembali lagi kan pasti membutuhkan.
Waktu yang cukup lama untuk bangkit kembali. Jadi yang untuk ya sekarang yang harus dipikirkan itu.
Bantuan bagi mereka yang kehilangan pekerjaan. Nah, di sini kan kita sudah ada macam-macam ya yang.
Disediakan lah istilahnya anggaran yang memang khusus ada ya, taruhlah sekarang juga prakerja, tapi ada bantuan langsung tunai juga.
Kemudian ada kartu harapan juga dan lain sebagainya. Ya, kita lihat apakah ini bisa cukup ya.
Menurut saya tidak akan bisa seperti sebelumnya, paling tidak di jangka waktu yang.
Pendek ini. Karena dari segi GDP di Indonesia saja yang proyeksi pertumbuhan kita tahun ini.
Sekitar 5%, ini ya bisa turun sampai ke 2,3% atau bahkan lebih kurang ini.
Implikasinya kenapa? Ini kan berarti tidak ada aktivitas atau kegiatan perekonomian. Nah, di situ juga.
Ke depannya juga pemerintah kan ya mau tidak mau dengan memberikan yang disebut stimulus.
Dan juga mungkin bantuan untuk bayar kredit.
Saya lihat juga misalnya kartu kredit sekarang bunganya diturunkan.
Atau pinjaman terhadap UMKM juga ada keringanannya dan lain sebagainya.
Jadi semua instrumen-instrumen ini kan sudah istilahnya dirancang lah oleh Kementerian Perekonomian kita.
Menteri Keuangan kita yang memang supaya tujuannya adalah mengcushion.
Atau supaya tidak terlalu terpuruk ya situasi ekonomi kita.
Tapi mungkin secara individu ini memang susah.
Pasti akan susah.
Karena kita tahu kalau kita kehilangan pekerjaan.
Pasti kan akan susah untuk mendapatkan pekerjaan.
Dengan tanpa COVID saja itu setiap tahun kan ada sekitar 3 juta orang yang lulus.
Orang yang lulus kuliah satu langsung masuk ke mencari pekerjaan di lapangan pekerjaan.
Yang jumlah pekerjaannya itu sama sekali tidak memadai dengan jumlah orang yang melamar.
Ini tanpa COVID.
Ini tanpa COVID ya.
Jadi mungkin ke depannya ya harus lebih banyak lagi kita membantu.
Menciptakan yang semacam istilahnya entrepreneurship.
Tapi dalam skala lebih kecil.
Sehingga tidak mencari pekerjaan.
Karena sekarang misalnya kalau dari segi supply dan demand ya.
Demandnya tidak ada, menurun karena orang tidak memiliki kegiatan.
Berarti supply-nya kan, produksinya kan juga tidak bisa terus menerus berlangsung.
Berarti kan di sini kan ada produksinya diturunkan.
Mungkin perusahaannya juga menciptakan ini.
Dan lain sebagainya.
Nah, ini kita harus pikirkan ke depan bagaimana memfokuskan bantuan itu.
Dalam apakah dalam bentuk kredit-kredit supaya bisa menciptakan entrepreneur entrepreneur.
Dalam skala kecil yang tidak menggantungkan diri terhadap mencari pekerjaan.
Nah, untuk ini mau tidak mau yang diperlukan memang training.
Karena taruhlah selama ini kerja di restoran atau buruh pabrik atau kerja di sektor informal yang lain.
Itu kan berbeda ya training, kualifikasi atau pendidikan yang dibutuhkan.
Misalnya kalau kita ingin menciptakan entrepreneur.
Berarti kan harus ada skill untuk membuat produk atau menciptakan layanan atau service.
Yang diinginkan oleh orang, kemudian menggunakan investasinya untuk menumbuhkan.
Istilahnya bisnisnya itu sendiri, seberapa kecil bisnisnya.
Nah, ini kan skillsnya kan berbeda.
Jadi saya lihat mungkin pemikiran dengan adanya kartu prakerja dan online online ini training dan lain sebagainya.
Itu karena skill skills di masa depan yang diperlukan itu adalah berbeda.
Dengan yang sekarang ini.
Apalagi yang sekarang ini mungkin lebih kita lihat yang tumbuh paling cepat itu dan masih cukup sehat.
Ini adalah yang semua berbasis teknologi, berbasis digital misalnya.
Nah, dari situ kan mungkin bisa jualan online, tapi kan untuk jualan online kan harus tahu caranya.
Skillsnya itu sangat berbeda.
Nah, selama ini skillsnya mungkin ya di satu cara aja melakukan.
Misalnya ya kalau skill kerja di pabrik itu ya pas keluar dari pabrik mencari pekerjaan tempat lain.
Kan berarti harus ada retraining, harus ada reskilling.
Jadi ke depan menurut saya itu yang harus dibekali.
Ya, Mbak Desi, kita bergeser mengenai kerja parlemen nih.
Sejauh ini mereka memang untuk.
COVID-19 fokus untuk penanganan juga.
Tapi mendapat kritik dari beberapa pihak seperti manajer riset Seknas Fitra Bajul Hadi yang menyatakan.
DPR terkesan kurang peka terhadap persoalan yang tengah dihadapi oleh masyarakat saat ini, itu pandemi corona.
Malah sibuk membahas draft Omnibus Law, rancangan undang-undang Cipta Kerja.
Itu dari redaksi CNN seperti apa melihat kerja parlemen?
Sampai dengan saat ini. Kalau
Kalau saya melihat ya, ini kan saat ini kan masa krisis ya.
Dan krisis ini bukan mulai dari krisis ekonomi, bukan mulai dari krisis karena konflik atau perang.
Atau bukan dari sisi karena kita sesuatu yang istilahnya krisis politik atau krisis yang ini adalah krisis yang berasal dari virus, dari pandemi.
Jadi ini kan krisis sebenarnya kan krisis kesehatan.
Jadi menurut saya kalau semua elemen yang ada di masyarakat kita, baik dari kita di media, masyarakat, civil society, sampai ke pemerintahnya, itu tuh harus satu visi.
Kita fokus ke penanganan krisis kesehatan ini.
Yang sekarang harus kita berikan ruang.
Itu adalah kepada tenaga medis.
Misalnya ilmuwan yang mencari ini vaksin atau berusaha menyembuhkan.
Atau dari segi teknologi yang menciptakan ventilator misalnya.
Atau kalaupun kita bicara mengenai industri, industri yang mana bisa mendukung pembuatan APD misalnya.
Atau pengadaan equipment maupun tenaga medis.
Jadi saat ini kita harapkan dari semua elemen masyarakat itu fokusnya itu ke situ dulu.
Karena kalau krisis kesehatan ini kita tidak atasi, ini kan kita sudah tahu.
Ini kan pasti nanti ujungnya kan krisis ekonomi.
Terus kalau krisis ekonomi pasti.
Pasti ada implikasi politiknya dan lain sebagainya.
Jadi kita harapkan juga dari.
Anggota parlemen ya fokus untuk mendukung bagaimana kita keluar dari krisis kesehatan.
Dan menjadi contoh.
Role model bagaimana kita mengatasi kesulitan ini dengan satu.
Ya, ini kan sudah ada sekarang gugus tugas yang ditugaskan untuk ini.
Ini kan melibatkan semua institusi.
Dari pemerintah pusat, ada pemerintah daerah, dari kementerian.
Tentu saja dari segi regulasinya.
Kemudian dari segi semua sektor masyarakat.
Dari perusahaan di sini.
Jadi kita fokus ke itu dulu deh.
Jadi kalau masih mau yang ini, we have a lot of time for that.
Maksudnya itu ke depan kita bisa berpikir jernih.
Jadi menurut saya yang tidak prioritas saat ini.
Itu apa urgensinya?
Salah satu Omnibus Law tadi ya.
Itu malah ditolak oleh sejumlah aktivis masyarakat di luar sana.
Iya, dan siapa tahu nanti kalau kita keluar dari pandemi ini.
Mungkin kita memerlukan hal-hal yang baru.
Apa yang kita bisa pelajari dari bagaimana kita menangani ekonomi saat ini?
Karena mungkin ide ide yang selama ini tertuang di situ bisa saja tidak memadai lagi.
Mungkin prioritas kita ke depan dari secara ekonomi.
Mungkin kita harus lebih banyak fokus kepada kesehatan masyarakat.
Mungkin kita harus lebih banyak fokus kepada fasilitas kesehatan.
Kepada rumah sakit, jumlah tenaga medis, jumlah peralatan dan lain sebagainya yang kita harus miliki.
Mungkin ke depan kita fokusnya lebih ke situ.
Dan mungkin dari segi tenaga kerja yang di Indonesia ciptakan juga bagaimana menciptakan tenaga kerja kita yang sehat.
Yang tidak rentan sakit.
Yang misalnya dasarnya itu kita lihat kan di Indonesia kan.
Itu kan yang statistik yang meninggal.
Kan juga banyak yang usianya mungkin relatif muda dibanding dengan misalnya dari negara negara lain yang lebih banyak yang tua-tua.
Ini masih dalam usia produktif.
Kita juga harus lihat kenapa begitu banyak yang dalam usia produktif.
Kita juga lihat kenapa misalnya ya apa yang menyebabkan.
Mungkin karena di sini kita industrinya masih menciptakan polusi.
Kemudian kita juga industrinya pekerja.
Tenaga kerja kita juga masih fokus ke hal-hal yang pada ujungnya itu sebenarnya ke depannya kita harus merombak dari apa yang dibutuhkan.
Dan kalau misalnya pandemi ini terjadi lagi, dan pasti akan terjadi lagi kan.
Ini ilmuwan semua mengatakan ini kan cyclical, pasti akan.
Apakah kita siap?
Jadi mungkin kita harus mengubah ya prioritas dari perekonomian kita.
Bukan hanya GDP tumbuh berkembang secara.
3%, 4%, 5%, 6%.
Tapi lebih ke kesehatan dari perekonomian kita.
Dan kedua, kita juga bisa lihat yang sekarang bisa menjadi sangat kelihatan dengan adanya pandemi ini adalah ketimpangan.
Ada yang memang bisa ternyata nggak apa-apa karena bisa work from home. Toh.
Bisa semuanya juga bisa online.
Tidak berdampak terlalu banyak terhadap kehidupan mereka.
Ada yang memang sama sekali.
Dan ini yang kebanyakan.
Apalagi di Indonesia ini di mana hampir 60% itu kita adalah sumbernya ekonomi informal.
Jadi berarti mungkin kemudian hari kita harus menciptakan tatanan ekonomi yang jauh lebih equitable. Lebih.
Lebih sama rata.
Dan lebih ini, lebih inklusif.
Jadi siapa tahu yang apakah yang ada di sini bisa ke depannya.
Lebih memperhatikan hal itu.
Dan apakah dalam kita menciptakan manusia Indonesia sebagai human capital ini kita bisa menciptakan manusia yang memang sehat?
Banyak loh orang Indonesia, kita nomor satu kalau diabetes.
Makanya ini penyakit yang menyerang khusus kepada orang-orang yang memiliki underlying.
Underlying itu contohnya seperti darah tinggi, diabetes, penyakit-penyakit lain ya. Nah,
Di kita di Indonesia, ini kita tuh salah satu penyebab kematian di Indonesia itu diabetes paling tinggi pertumbuhannya.
Belum hypertension ya, heart attack ya, penyakit kardiovaskular.
Dan kita harus pikirkan, ini kan ujung-ujungnya apa?
Kalau manusianya, human capital kita ternyata underlying itu tidak sehat.
Kita sudah lihat.
Betapa beban yang harus dipikul oleh.
BPJS.
Itu kan kita kan sudah memiliki namanya social safety net, BPJS itu.
Tapi BPJS itu kan uangnya kan dari mana?
Itu kan uangnya bukan dari langit.
Kan ada anggarannya, dianggarkan.
Tapi uang anggaran kita kan dari mana?
Kan dari pajak.
Nah, pajaknya itu sekarang di Indonesia jumlah orang yang bayar pajak itu di 200.
Mungkin jumlah pekerja kita taruhlah 100.
Jutaan atau 150 jutaan.
Bayangkan dari pajak yang dikumpulkan dari kita masyarakat ini.
Dan ini harus membayar infrastruktur.
Harus bayar pembangunan.
Harus bayar sekolah negeri, harus untuk pendidikan.
Harus bayar untuk kesehatan.
Harus membangun jalanan.
Dan harus menyiapkan public infrastructure di mana supaya kita bisa hidup bermasyarakat ini.
Tapi kan jumlah orang yang berkontribusi secara formal yang setiap tahun kita ini kan sekarang lagi SPT.
Tapi kita semua menggantungkan diri.
Wah, pemerintah bikin apa?
Wah ini, wah itu.
Tapi sebenarnya uang.
Anggaran yang dimiliki ini.
Nah, ini ke depannya kita kan juga harus memikirkan bagaimana caranya untuk memastikan bahwa kontribusi dari orang orang ini juga lebih besar.
Jadi berarti harus menciptakan perekonomian di mana masyarakat kita juga pendapatannya bisa lebih tinggi.
Kalau tidak kita terlalu timpang.
Antara ya mungkin hanya segelintir.
Orang atau perusahaan yang saat ini membayar pajaknya yang tinggi.
Yang selebihnya kan apalagi kalau sektor informal itu kan tidak terdata.
Melakukan pekerjaan tapi kan tidak membayar, tidak ada, tidak tercatat.
Itu sebagai penghasilan.
Nah, ini yang kita harus cermati.
Karena kalau di negara-negara taruhlah Skandinavia.
Kalau kita bicara model di negara yang.
Ataupun negara yang di Eropa yang memiliki social safety.
Net. Bayangkan kita tuh memiliki social safety net BPJS.
Amerika Serikat saja kan tidak memiliki ini semacam social safety network.
Tapi kalau di Swedia atau di negara Skandinavia.
Itu orang bayar pajak.
Bukan gede lagi.
Luar biasa gedenya.
Nanti ke depan dengan adanya dampak dari pandemi ini.
Pasti kan pajak juga diturunin kan?
Orang tidak mampu kan misalnya membayar pajak.
Tapi apa yang digunakan oleh pajak-pajak itu?
Itu terasa dari public service ya.
Public utilities atau kepentingan kepentingan publik ya.
Semacam jaminan mereka dari sejak lahir sampai meninggal.
Pendidikan, kualitas pendidikannya juga terjamin.
Jalan jalannya juga tidak ada yang bolong bolong.